Usai menjalani turnamen Toulon di Prancis beberapa hari lalu,
Tim nasional U19 langsung mempersiapkan diri untuk menghadapi uji coba di Jawa Timur.
Pelatih Timnas U19 Indra Sjafri memboyong 27 pemain untuk menjalani dua uji coba tambahan di Bojonegoro.
Timnas U19 akan menghadapi dua tim peserta Liga 3 Indonesia, Persibo Bojonegoro dan Malang United.
Pada dua uji coba ini, Indra Sjafri akan lebih memberikan kesempatan kepada pemain yang tidak berangkat ke Prancis kemarin.
Untuk melihat perkembangan para pemain tersebut.
Ini menjadi uji coba Timnas U19 sebelum libur Lebaran.
Setelah libur Lebaran, para pemain akan kembali berkumpul untuk mengikuti Piala AFF U18 September mendatang di Myanmar.
Dan kualifikasi Piala Asia U19 akhir Oktober di Korea Selatan.